Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newsroom bersama saya, Rifana Pratiwi. Keluarga almarhum Brigadir Yosua Hutabarat sudah memaafkan Bharada E. Keluarga Brigadir Yosua menuturkan Bharada E menyampaikan permintaan maafnya lewat sebuah surat yang ditulis tangan. Menurut ayah Brigadir Yosua, Samuel Hutabarat, surat permintaan maaf tersebut ditulis Bharada E di sehelai kertas. Surat itu kemudian difoto oleh kuasa hukumnya dan diserahkan kepada kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua, Kamaruddin Simanjuntak di Jakarta. Foto permintaan maaf tersebut dikirim melalui aplikasi perpesanan kepada Samuel Hutabarat Selasa pagi. Surat berisi
Permintaan maaf Barada E kepada keluarga besar Brigadir Yosua, Samuel Hutabarat mengatakan pihak keluarga memaafkan Barada E dan menyerahkan penyelesaian kasus di jalur hukum.
Tetapi ia meminta Baradae berkata sejujur-jujurnya agar pelaku utama dibalik tewasnya Brigadir Yosua.
Bharada E kepada kami, keluarga beserta anak-anak. Saya sendiri dan istri memaafkan, tapi biarlah hukum yang berjalan. tetap Tetap. Kiranya Bharada E jujur berkata, biar jangan jadi beban di hati dan pikiran dia. Jujur dia, sejujur-jujurnya mengungkap siapa-siapa pelakunya, biarpun melalui lawyernya sendiri.